Sejumlah tokoh pemuda dan agama menggelar konferensi pers di kota Jayapura, Papua pada Minggu sore.
Dalam konferensi pers tersebut, mereka mengecam tersangka kasus dugaan korupsi gratifikasi senilai 1 miliar rupiah.
Yaitu Gubernur Papua Lukas NMB yang tidak memenuhi panggilan KPK.
Selain orang nomor satu di Provinsi Papua, mereka juga mengecam pihak yang mengatasnamakan rakyat Papua.
Yang menghalangi proses hukum terhadap Gubernur Papua.
Kami mendukung negara dalam rangka pemberantasan kasus korupsi di tanah Papua.
Mengecam oknum-oknum yang mengatasnamakan organisasi KNPI Papua dalam aksi demo Save LE tanggal 20 September 2020 di Jayapura.
Meminta Mendagri menonaktifkan gubernur apabila ya terbukti korupsi.
Sementara itu, tokoh gereja Kingmi di Papua.
Pendeta Jones Wonda juga mengecam Gubernur Papua yang diduga sering bermain judi kasino di luar negeri.
Kalau pemimpin yang main hal-hal yang tidak benar, masyarakat juga mereka akan ikut, apalagi gubernur yang main.
Masyarakat bilang apa? Gubernur saya bisa main, kita ini ada untung apa? Kita juga bisa main.
Jadi kami dari tokoh gereja kami tidak bisa untuk membela orang yang bersalah.
Sebelumnya, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia (MAKI) membocorkan aktivitas Lukas.
SNMB yang diduga bermain judi di luar Indonesia.
Koordinator Maki Boyamin Saiman kepada Detikcom mengklaim memiliki bukti Lukas NMB pergi berjudi.
Di tiga negara masing-masing Singapura, Malaysia, dan Filipina pada April dan Juli 2022.
Menurut Maki, Lukas Enembe bermain di fasilitas judi ekstra eksklusif.
Dan diduga menghabiskan uang hingga setengah triliun rupiah untuk bermain judi.
Berjudinya kapan itu.
Dari foto yang ada bulan Juli 2022 di Genting Highland.
Durasi berapa, segala macam itulah yang tidak bisa saya jelaskan.
Lebih banyak berobat atau lebih banyak berjudi, saya juga tidak bisa menjelaskan.
Karena memang itu sepotong-sepotong yang saya sampaikan pada masyarakat.
Ini untuk lebih menjelaskan ketika PPATK menjelaskan ada dugaan rekening kasino sampai 560 miliar.
Saya juga tidak tahu persisnya itu.
Apakah untuk judi semua atau bukan.
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Menko Polhukam Mahfud MD.
Meminta Lukas NMB kooperatif memenuhi panggilan KPK.
Mahfud MD menegaskan jika Lukas NMB tidak mengindahkan pemanggilan ketiga KPK,
Maka sesuai mekanisme, petugas KPK akan melakukan penjemputan paksa.
Soal pemanggilan itu sudah ada mekanismenya di.
Di KPK itu sudah aturannya, sudah dipanggil 1, 2, 3.
Kan gitu urutannya.
Ya dipanggil aja dulu baik-baik kan belum tentu tidak datang gitu. Seumpama datang.
Itu apakah perlu dibantarkan ke rumah sakit atau tidak dan sebagainya.
Nanti KPK udah punya mekanisme sendiri.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Telah dua kali melakukan pemanggilan terhadap Lukas NMB untuk diperiksa sebagai tersangka.
Namun yang bersangkutan selalu mangkir dengan alasan sakit.
Terakhir, Lukas Enembe melalui kuasa hukumnya.
Stefanus Roy Rening mendatangi gedung KPK Jakarta pada Jumat 23 September lalu.
Stefanus Roy Rening menjelaskan kedatangannya untuk memberikan keterangan terkait kondisi kesehatan Lukas Enembe.
Ia menyatakan Lukas Enembe tidak dapat hadir dalam penjadwalan ulang pemeriksaan.
Pada Senin 26 September dengan alasan sakit.
Hari ini kami konsultasi akan menyampaikan kondisi kesehatan terakhir Bapak Gubernur.
Kita meminta kebijaksanaan Bapak pimpinan KPK untuk memperhatikan dari sisi pendekatan kemanusiaan.
Agar Pak Lukas bisa mendapatkan pelayanan kesehatan yang terbaik.
Sebelumnya, Lukas Enembe telah ditetapkan KPK sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Terkait APBD di Papua.
Tim Liputan CNN Indonesia.